Benar, Gusti Prabu.

Jika aku tetap di sini.
Kau akan mati di tanganku.
Dan aku tidak tinggal diam.
Ibunda, bangunlah Ibunda. Ibunda.
Aku mohon bangunlah, Ibunda.
Ibunda, ini aku, Ibunda.
Ibunda, aku mohon buka mata Ibunda.
Ibunda, aku mohon Ibunda.
Bangunlah ibunda, aku mohon.
Ibunda, jangan tinggalkan aku.
Aku tidak ingin kehilangan ibunda.
Ibunda, bangun.
Ini aku, Ibunda.
Dinda, maafkan Kanda, Dinda.
Atas perhatian Rai.
Kita boleh bersedih.
Tapi jangan berlebihan. Kematian.
Ibundamu mendapatkan ampunan.
Dan ditempatkan di tempat yang layak. Amin.

Aku harus bagaimana? Tak ada.
Jembatan untuk menyeberangi sungai ini.
Tapi Ambo sudah semakin kritis.
Aku akan mencoba menyeberangi sungai ini.
Aku akan membawamu untuk menyeberangi sungai ini.
Kenapa ada buaya di sini?
Mereka sepertinya ganas.
Aku harus menyelamatkan Ambu.
Ibunda Subang Larang telah tewas.
Benar, Gusti Prabu.
Sudah tewas keponakanku.
Aku sangat bahagia sekali, Nanda Prabu. Nanda Prabu. Nanda Prabu. Wah, tanganku, Nanda Prabu.
Ada apa, Wah? Kenapa lagi, Nanda? Wah, Nanda Prabu, jangan, jangan. Nanda Prabu sakit. Ada saja kau, Wah. Sakit, Nanda Prabu. Siaga. A'udzu billahi minasyaitonir.
Harus mengetahui perihal kematian ibundanya. Mohon ampun Gusti Prabu. Jika demikian, izinkan hamba ke Sukamana untuk memberikan kabar duka ini kepada Raden Kian.
Aku tidak bisa melindungi Ambu.
Sebentar lagi kita akan sampai di kerajaan Pajajaran.
Ambu akan segera bertemu dengan Gusti Prabu Siliwangi.
Dia akan mengobati Ambu.